Pembentukan daerah otonomi baru Papua telah mengerucut di Badan Legislasi Dewan Perwakilan Rakyat Republik Indonesia.
Dengan pengesahan inisiatif tiga rancangan undang-undang.
Yaitu RUU Pembentukan Provinsi Papua Selatan, RUU Pembentukan Provinsi Papua Tengah, dan RUU Pembentukan Provinsi Pegunungan Tengah.
Usulan pemekaran wilayah tersebut bertujuan untuk mendekatkan layanan publik. Akibatnya terisolasi seperti
Dan meningkatkan tata kelola penggunaan anggaran ekonomi khusus untuk percepatan pembangunan hingga ke pelosok daerah. Langkah lanjut ditetapkan. Kota Jayapura yang telah ditetapkan tanggal 5.
Pertama, dari segi kuantitatif terdapat peningkatan penerimaan khusus dana otsus dari yang sebelumnya sejumlah 2%.
Menjadi 2,25% dari dana alokasi umum nasional.
Termasuk pula peningkatan dana transfer infrastruktur dan dana bagi hasil pertambangan.
Ketua Lembaga Masyarakat Adat Papua, Lenis Kogoya.
Mengatakan pihaknya telah menggelar musyawarah yang dihadiri tokoh masyarakat adat untuk membahas pemekaran wilayah.
Tapi karena mayoritas semua setuju, akhirnya kita sahkan untuk menerima Otsus Jilid 2.
Dan menerima Undang-Undang Otsus jilid 2, lalu DOB 3 provinsi diterima.
Pengamat politik lokal Papua, Frans Maniagasi mengatakan
Percepatan pembangunan Papua melalui daerah otonomi baru jangan sampai menyisihkan penduduk setempat.
Jadi jangan sampai percepatan itu kemudian menjadi kontraproduktif terhadap tujuan kita.
Wakil Ketua Majelis Rakyat Papua, Yoel Mulait mengatakan,
Proses persetujuan pembentukan tiga daerah otonomi baru Papua tersebut bertolak belakang dengan aspirasi rakyat Papua yang mayoritas menolak.
Aspirasi rakyat Papua hari ini yang kita saksikan adalah penolakan.
Daerah otonomi baru.
Begitu deras aspirasi rakyat Papua.
Namun, lagi-lagi pemerintah pusat bersama-sama dengan DPR RI memaksa.
Untuk pemekaran tiga provinsi baru di tanah Papua.
Yoel menambahkan, pemerintah dan DPR harus mempertimbangkan kesiapan sumber daya manusia dan kemampuan ekonomi Papua di masa depan.
Tim Liputan CNN Indonesia.